Ketua DPP PDI Perjuangan Bidang Perekonomian Said Abdullah memberi sinyal positif terkait rencana pertemuan Puan Maharani dan Agus Harimurti Yudhoyono.
Ditemui di gedung DPR pada Senin pagi, Said membantah pertemuan ini merupakan upaya PDIP menjegal koalisi perubahan untuk persatuan.
Karena kami ingin buka pintu selebar-lebarnya, politik itu kan komunikasi.
Sehingga komunikasi di antara partai politik tidak boleh mampu.
Demokrat itu partai politik, perlu kami ajak bicara, perlu ajak komunikasi, kan itu dulu.
Jangan kemudian begitu bertemu, wah ini nanti PDIP akan merusak koalisi, mana bisa kami punya niat seperti itu.
Tidaklah, ini penghormatan bagi setiap partai politik supaya kami bisa berkomunikasi dengan semua partai politik.
Sebagaimana yang dulu kami gagas.
Ketika Mbak Puan melakukan silaturahim kepada semua partai politik.